PLT Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono menegaskan dukungan partainya tetap solid.
Dan masih melakukan komunikasi secara intens dengan koalisi partai, terutama PDIP.
Hal itu diungkapkan Mardiono menanggapi pernyataan Wakil Ketua Umum P3 Arsul Sani.
Terkait sikap partai jika kadernya Sandiaga Salahuddin Uno tidak menjadi cawapres Ganjar Pranowo.
Partai Persatuan Pembangunan terus menggelar rapat internal partai.
Agar bisa memenangkan pemilu legislatif maupun pemilu presiden 2024.
Menurut Mardiono, partai berlambang Ka'bah saat ini masih fokus dalam pembicaraan dengan partai koalisinya.
Untuk melakukan serta merumuskan simulasi dan kekuatan politik.
Komunikasi itu terus kita lakukan secara aktif, ya. Terus kita mempertimbangkan.
Bagaimana untuk memasangkan Pak Ganjar dengan Pak Sandi.
Itu bisa.
Tercapai. Tentu itu ada argumentasi-argumentasi tertentu.
Bagaimana kekuatan politik kita, kita simulasikan dan kita perhitungkan betul.